Ya, artis Nikita Mirzani melaporkan sejumlah akun dan juga sejumlah pihak yang diduga telah memfitnah serta menyebarkan berita bohong.
Tentang hinaan terhadap Panglima TNI Gatot Nurmantyo dalam akun Twitter.
Nikita juga berencana menemui Panglima TNI untuk mengklarifikasi tuduhan tersebut.
Setelah membantah tuduhan menghina Panglima TNI Jenderal Gatot Nurmantyo, Nikita Mirzani akhirnya melaporkan ke Kepolisian Daerah Metro Jaya.
Diwakili kuasa hukumnya, Nikita melaporkan akun dan orang yang diduga menjadi dalang di balik cuitan palsu tentang hinaan tersebut.
Menurut kuasa hukum, ada dua akun yang dilaporkan yakni Arya Dwi Atmo yang menyebarkan hoax lewat akun Facebook.
Dan pemilik akun Instagram @PKIterkutuk65 yang diketahui menyebarluaskan berita bohong melalui media sosial.
Selain itu, Nikita melaporkan Ketua Gerakan Muda Anti Komunis, Ketua Aliansi Pengusaha Muda,
ketua aliansi advokat islam nkri yang diduga telah menyebarkan
NKRI yang diduga telah menyebarkan cuitan yang menghina Panglima TNI.
Para pelaku dilaporkan melanggar pasal 28 dan 29 Undang-Undang ITE.
Sebab, kuasa hukum menganggap mereka melakukan tindak sengaja memanipulasi data dan menyebarkan berita bohong.
Secara resmi akhirnya melaporkan ya.
Ada 5 orang yang kita laporkan, ada 2 akun.
Ada dua akun, kemudian yang tiga itu adalah organisasi masyarakat.
Yang pertama adalah tadi sudah sampaikan ada akun Instagram PKI Terkutuk, bahwa dia yang pertama kali menurut jejak digitalnya itu diketahui sebagai penyebar pertama kali.
Ya, terkutuk 65, PKI terkutuk 6.
Kemudian disebarkan secara meluas lanjutnya adalah oleh akun Facebook atas nama Arya Dwiatmo.
Ya, kemudian dari situlah capturean itu tanpa konfirmasi terlebih dahulu.
Ya, sekalipun misalnya kita sudah melakukan.
Bantahan dalam akun Instagramnya, termasuk klarifikasi juga kepada media bahwa dia tidak pernah melakukan tweet itu, walaupun akunnya adalah asli.
Nah, kemudian tiga kelompok ada dan ada tweet seperti itu.
Kuasa hukum menambahkan, Nikita juga akan mengadakan pertemuan dengan Panglima TNI Jenderal Gatot Nurmantyo dalam waktu dekat untuk mengklarifikasi tuduhan melakukan penghinaan tersebut.
Budi Tanjung, Jakarta.